Seluruh staf dan anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Cimahi.
Selasa siang berhamburan setelah diguncang gempa.
Gempa berkekuatan magnitudo 6,4 di perairan Lebak, Banten itu juga terasa hingga ke Bekasi.
Sejumlah aparatur sipil negara di kantor pemerintah Kabupaten Bekasi berhamburan keluar gedung.
Sementara di Sukabumi, para pasien rumah sakit berhamburan keluar menyelamatkan diri.
Guncangan gempa yang dirasakan di gedung DPRD Cimahi berlangsung sekitar 30 detik.
Saat para staf dan anggota dewan sedang beraktivitas di dalam ruangan.
Akibatnya, seluruh staf dan karyawan DPRD berhamburan keluar gedung.
Berdasarkan rilis BMKG, gempa dengan magnitudo 6,4 berpusat di Lebak, Banten.
Saya curiga, diantepin masih goyang juga.
Akhirnya saya loncat dan saya teriak, saya keluar, keluar, keluar.
Kalau saya lihat ada sekitar 20 detik lah adalah.
Sementara itu, sejumlah pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintah Kabupaten Bekasi berhamburan keluar gedung.
Demi menyelamatkan diri setelah guncangan gempa terasa beberapa detik.
Khawatir akan adanya gempa susulan, mereka pun memilih tetap berada di luar gedung.
Setelah dirasakan aman, para pegawai negeri sipil kemudian kembali ke ruangan masing-masing.
Nggak ngerti kalau itu gempa kalau saya sih.
Kalau itu tahunya saya hanya, oh angin kali, udah saya keluar.
Gitu aja. Enggak berasa kalau saya. Terus kalau teman-teman pada
Keluar, ibu baru tahu.
Iya, ada apaan itu?
Agak sedikit panik pas yang lain ikut pada keluar.
Jadi ikutan ikutan lari juga.
Agak-agak deg-degan juga gitu kan.
Kepanikan juga terjadi di RSUD Sekarwangi, Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi, Selasa siang.
Pasien di instalasi gawat darurat Sekarwangi langsung berhamburan keluar.
Sejumlah pasien bahkan dievakuasi keluar dari ruangan.
Beberapa pasien anak pun digendong keluar dengan selang infus yang masih menempel di tangan. Itu aku lagi di warung lihat kenteng yang di itu tuh belakang rumah sakit itu. Itu pada terbang kentengnya. Oh gitu. Ada gempa tuh, gempa ya? Gempa. Pada hancur kentengnya, pada terbang. Bu, kenapa keluar takut?
Ketika gempa sudah tidak dirasakan dan pasien kemudian kembali ke ruangan.
Data yang diperoleh dari BPBD Kabupaten Sukabumi,
Rumah mengalami kerusakan sedang.
Petugas saat ini masih melakukan pendataan lebih lanjut.